Masih mengenai penerbangan, setelah sempat tertunda pada 20 Juni lalu,
Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta akan beroperasi 9 Agustus mendatang.
Ya, penerbangan domestik dari Terminal 2 akan dipindahkan secara bertahap ke terminal berdesain modern ini.
Selengkapnya dilaporkan koresponden CNN Indonesia, Daniar Ahri.
Ada tiga persoalan yang membuat Menteri Perhubungan era sebelumnya, yakni Ignatius Jonan,
Menunda pengoperasian untuk Terminal 3 Ultimate pada saat 20 Juni yang lalu.
Ada tiga hal, yang pertama masalah lingkungan, keselamatan, dan juga pelayanan.
Nah, saat ini pada hari ini 3 Agustus 2016 dari pihak Garuda Indonesia.
Angkasa Pura II dan juga Airnav Indonesia.
Menyatakan kesiapan dari Terminal 3 untuk segera mengoperasi pada tanggal 9 Agustus nanti.
Di sebelah saya akan ajak untuk melihat ini merupakan satu sistem check-in.
Yang nantinya akan dipergunakan sedang sedikit.
Dipersiapkan di sini.
Nanti sistemnya akan sistem self check-in dan juga ada beberapa yang bisa digunakan secara otomatis.
Utamanya adalah baggage atau bagasi yang nantinya akan terhandle dengan menggunakan sistem Android.
Dan juga berbagai macam perlengkapan yang sangat canggih yang digadang-gadang.
Ini kecanggihannya bisa menyaingi dari Bandara Changi.
Ada 25 juta penumpang yang nanti akan masuk ke sini, tapi
Nanti akan terkoordinir dengan baik pada saat sudah selesai dibangun pada bulan Maret nanti.
Tapi nanti 9 Agustus, tepatnya pukul 00.01 waktu Indonesia Barat,
Pada tanggal 9 jam 00.01 bahwa operasional domestik Garuda berpindah dari Terminal 2 ke Terminal 3.
Jadi pada saat itu yang paling pertama.
Terbang dari Terminal 3 ini adalah Garuda 654 jam 01.20, itu tujuan Jayapura.
Desain dari Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta ini memang dinilai futuristik dan modern.
Tapi meskipun demikian, di sini belum terlihat tenan-tenan yang siap berjualan.
Dan juga memberikan fasilitas yang baik untuk para penumpang yang nantinya akan datang ke sini pada 9 Agustus nanti.
Dan nantinya rencananya akan dilakukan.
Mulai tanggal 4 Agustus berupa sosialisasi.
Taksi bandara dan juga bus-bus penghubung antar terminal akan melewati area depan dari Terminal 3A.
Sehingga penumpang nantinya yang akan berpindah ke Terminal 3 dari Terminal 2 ataupun terminal lainnya.
Akan mudah dan juga mengerti bagaimana flow mereka pada saat melakukan perjalanan.
Baik dari dalam negeri maupun luar negeri.
Daniar Akhri, Jakarta.